Apa? Begini, kemarin Ari kena demam dan buang-buang air. Nah, saya bingung gimana obatinnya.
Kamu nggak mau nyerahin Dian. Mas, tolong Mas, jangan bawa Dian pergi dulu.
Mas, aku belum siap, Mas, pisah sama dia.
Aku minta satu bulan aja, Mas.
Satu bulan.
Apa bedanya Mit satu bulan sama sekarang?
Mau kamu undur sampai kapan juga nggak ada untungnya buat kamu.
Gak ada untungnya buat Dian.
Emangnya perpisahan butuh persiapan apa?
Mas, aku kan juga ibunya Dian, Mas.
Susah, Mas, buat aku pisah sama dia.
Aku janji, setelah satu bulan aku akan kembaliin Dian ke kamu.
Pokoknya aku nggak mau masalah ini ketunda-tunda lagi.
Aku mau ngambil Dian sekarang dan aku nggak mau ngeliat kamu lagi.
Kalau gitu 3 minggu, Mas.
Mat, Mat, ntar dulu.
Aku kan juga mamanya Dian.
Kalau kamu nggak ngizinin, aku akan bawa lari dia.
Om, maksud aku nama anak kamu siapa?
Oh, aku kirain nama aku.
Besok pertemuannya di mana?
Gimana kalau di rumahku aja? Kita makan malam biar papa yang masak.
Ya udah kalau kamu nggak mau ngerepotin.
Gimana kalau kita habis makan malam, kamu sama Dika yang beresin?
Mar, kamu kan sebelum tutup telepon harus kiss bye dulu sama aku.
Ya makanya dibiasain dong.
Dari dulu kelakuan nggak berubah.
Kamu punya buku tentang anak-anak gak?
Hah? Ngapain Kak Gibran nyari buku buat anak-anak?
Ya, tadi kan aku mampir ke tempat penitipan anak.
Dan ternyata anak kecil itu lucu ya, aku jadi suka sama mereka.
Ya makanya sekarang mau cari buku tentang anak-anak.
Ah, jangan-jangan Kak Gibran udah punya anak ya?
Pasti rambutnya pirang, terus matanya biru.
Huruf R. R-nya coba ditaruh di mana?
Bu, sepertinya ada tamu, Bu.
Sebentar ya, Bu ya.
Eh, sayang, tunggu sebentar.
Nah, ini coba ditaruh dong.
ada perlu apa ya pak
eh saya papa nyari buku
Nah, Ibu Ririnya ada nggak ya?
Oh, tunggu sebentar ya dipanggilkan.
Bu, sepertinya ada tamu nyariin ibu, Bu.
oh ya udah deh
Yaudah deh, kamu tolong jagain sini dulu ya, biar aku Baik, baik.
Ya, ada apa?
Begini, kemarin Ari kena demam dan buang-buang air. Nah, saya bingung gimana obatinnya.
Oh gitu. Oke, baik, saya bantu jelasin. Tapi kayak enaknya Bapak masuk ke dalam dulu aja deh.
Silahkan duduk, Pak.
Jadi memangnya Ari itu sakit demam dan belum dibawa ke dokter?
Nggak apa-apa sih. Gini aja.
Kalau Ari itu demam, biasanya yang harus dilakuin itu pertama Bapak bisa mengukur suhu tubuhnya dulu.
Sebentar ya, saya catat dulu.
Oh, oke, silakan. Ini boleh.
Jadi bagaimana tadi?
Jadi pertama Bapak ukur suhu tubuhnya. Lalu kalau memang nggak terlalu jauh dari normal, Bapak bisa coba dengan kompres.
itu hal yang
Itu hal pertama banget yang bisa dilakuin. Dikompres, airnya juga jangan terlalu dingin dan jangan terlalu panas.
Lalu dilihat lagi nanti beberapa waktu kemudian kalau panasnya belum turun juga ya berarti harus dibantu dengan obat.
Kalau memang ternyata obatnya nggak bekerja juga, ya terpaksa Bapak harus bawa ke dokter.
Mamanya Ari ke mana, Pak?
Mamanya Ari minggat waktu saya keluar negeri.
Kenapa Arinya nggak dibawa aja ke tempat penitipan anak, Pak, biar bisa kita urusin?
Oh, jangan, jangan, Ari.
Ari anaknya rewel.
Oh, terus kalau gitu siapa dong yang ngurus dia kalau Bapak kerja?
Neneknya, ibu saya.
Walaupun itu juga cukup susah masalah usia lah ya.
Dan juga penglihatan dia udah kurang dan juga pendengarannya sudah cukup parah.
Dan juga jalannya sudah agak terpincang-pincang, tapi bisa, bisa.
Kasian dong ya.
Oh ya maaf Bu, kalau misalnya Ari ada masalah lagi, boleh saya langsung hubungin Ibu Guru?
Silakan, nggak apa-apa. Nanti dengan senang hati saya akan bantu.
Boleh saya minta nomor HP?
Oke, baik. Nomor saya itu.
8 1. Saya sendiri kurang hafal nomor handphone saya. Ini.
Ini dia nomornya.
Ya kalau gitu terima kasih banyak.
Kidan.
Iya sih, cuman lebih enak nyetir sendiri lah.
Kok gitu, enakan pakai sopir dong.
Kan gaya eksekutif muda.
Tapi Kak Gibran kan aneh, dikasih enak gak mau.
Ini contoh teladan lulusan Master Amrik.
Tapi nggak manja.
Kamu tuh, Bran, tipe mandiri dan penakluk.
Sama seperti Papa.
Mas, kok diketawain sih?
Oh, ya jelas, penakluk gadis-gadis desa.
Gadis desa mana?
Bilang dong sama anak-anak kalau dulu tuh Mbak Lilis tuh ngejar-ngejar Mas.
Pokoknya enak banget jadi Mas Lukman.
Gak perlu repot-repot ngasih hadiah.
Nggak perlu repot-repot ngajak kencan.
Semua cewek udah pada nyos.
Duluan.
Eh, eh, eh, siapa bilang mas kamu tuh nggak perlu usaha?
Allah, Mbak, kayak lupa aja.
Dulu waktu Mas Lukman sama Mbak lagi di sawah, aku disuruh naik ke atas pohon.
Udah gitu kalau ada orang lewat kasih kode ya.
Padahal mereka berdua lagi pada pacaran gitu.
Enggak ada ya.
Kamu nambah-nambahin tukang ajar tuh.
Enggak ada.
Terus, terus, terus.
Kamu itu.
Adalah hasil dari kejadian di sawah itu.
Memori daun pisang.
Aduh, aduh, mangap paling gede ya Papa.
Aduh, paling enak ya.
Ngeliat mama diejek kayak begitu puas?
Demam berdarah, no.
Oh, papanya Ari?
Arinya kenapa, Pak?
Ari kena cacar air.
Di mananya, Pak?
Ya maksud saya apa di muka, di tubuhnya, atau mungkin udah nyebar?
Bapak gini aja, sementara ini pertahanin dulu bajunya untuk tetap kering.
Jadi jangan sampai dia basah karena keringat.
Tunggu, tunggu sebentar ya, saya catat dulu ya.
Jadi gimana? Bajunya dilepas ya?
Iya, bajunya dilepas, diganti sama yang kering. Lalu Bapak beri bedak.
Bapak ada bedaknya kan?
Iya, bedak khusus buat cacar air.
Atau minimal kasih bedak bayi.
Itu belinya di mana ya?
Gini aja deh. Gimana kalau Ari dibawa aja, Pak?
Oh, jangan, jangan. Ari kan lagi sakit, masa dibawa-bawa.
Begini aja, boleh saya minta tolong, tolong belikan dulu bedaknya, terus besok saya ambil, terus saya langsung ganti.
Oke, saya tolongin Bapak, saya beliin dulu bedaknya.
Besok Bapak ambil aja di tempat penitipan anak ya.
Oh iya, tentunya. Oke, terima kasih banyak ya.
Sampai jumpa.